Urusan dengan polisi, ada yang melakukan porno aksi hingga yang tidak memenuhi panggilan polisi. Selengkapnya akan kita ulas di redaksi siang kali ini. Yang pertama adalah si pembuat sensasi dengan berbikini. Siapa lagi kalau bukan Dinar Candy. Senin malam ia datang ke Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Meski berstatus tersangka, Dinar masih dikenakan wajib lapor.
Ada bonusnya juga, pemeriksaan gratis ke psikiater yang diajukan kepolisian.
Karena Dinar mengaku stres akibat pemberlakuan PPKM.
Ya, ada benarnya juga, karena berbikini di keramaian tanpa malu.
Biasanya hanya dilakukan orang stres.
Oh ya, apa kabar nih dengan Beli Jerinx?
Ia kan sudah jadi tersangka pengancaman.
Kok belum kelihatan di Jakarta?
Lagi-lagi Jerinx tidak memenuhi panggilan Direskrimum Polda Metro Jaya.
Alasannya kondisi kesehatan.
Sedikit saran nih, di Jakarta sering hujan.
Jadi beli Jerinx sebaiknya jaga kondisi badan.
Supaya lancar menjalani pemeriksaan.
Soalnya saat pandemi seperti ini,
Kalau sedikit bisa.
Menimbulkan kecurigaan.
Lanjut ke artis berikutnya, ada Nikita Mirzani.
Nyai dipanggil ke Polres Demak, Jawa Tengah.
Senin kemarin untuk kasus dugaan pencemaran nama baik.
Pelapornya bernama Abdul Malik.
Dan mengadu ke polisi 11 Juni.
Nikita juga tidak menghadiri panggilan polisi.
Oh, baiklah. Paling Polres Demak akan bikin undangan lagi.
Kalau tak dipenuhi, ya dijemput paksa.
Bagi para artis tercinta ataupun yang merasa artis,
Harus belajar supaya tak berurusan dengan kepolisian.
Bagaimana caranya? Mudah saja.
Pertama, jangan pakai bikini di jalan.
Pakai bikini boleh saja, tapi di tempat yang tepat.
Karena kalau di tempat umum bisa kena dakwaan sekaligus merusak pemandangan.
Yang kedua, jangan mengancam orang lain apa pun alasannya.
Kita boleh jadi jagoan, tapi tidak untuk melakukan ancaman.
Kalau sedang kesal bagaimana?
Ada solusinya, mengancam tembok rumah misalnya.
Lumayan, jadi pelampiasan dan dijamin tak bakal diadukan.
Yang ketiga, jangan mencemarkan nama baik.
Ingat ya, media sosial banyak mendapat sorotan.
Orang yang dilibatkan.
Tindakan ini sama saja dengan mencemarkan lingkungan.
Rakyat juga dapat hiburan.
Karena hidup kami penuh dengan angan-angan.
Tim Liputan CNN Indonesia.